Hari pertama pemberlakuan kebijakan ganjil genap di Kota Bogor diwarnai protes sejumlah pengendara.
Seorang pemotor yang melintas Simpang Ciawi Sabtu pagi berdebat dengan petugas Dishub saat terjaring razia ganjil genap.
Pengendara kemudian menelpon pabriknya tempatnya bekerja guna mendapat izin melintas.
Oh, toko pulsa. Iya, ntar kalau bisa bikin surat keterangan. Kalau saya sih selama protokol kesehatan dijalankan, saya setuju. Karena saya kan baru kali ini hanya pemberitahuannya belum ada sosialisasi dari sebelumnya.
Kali ini saya udah lewat, nanti saya bilang ke orang kantor bahwa suruh bikin surat keterangan bahwa saya itu untuk bekerja, bukan kepentingan yang lain. Tujuannya dari mana sih?
Belasan mobil berisi rombongan keluarga calon pengantin yang keluar dari tol Baranangsiang juga gagal melanjutkan.
Plat nomor ganjil genap membuat rombongan diminta berputar arah kembali masuk jalan tol.
Dari arah mana, Pak?
Dari asal mana?
Nggak tahu ya tadinya?
Ada aturan ini tahu nggak ganjil genap?
Belum, baru tahu tadi ini.
Baru tahu sekarang acara nikahnya kan dari kemarin-kemarin sudah.
Ini terus gimana jadinya tadi rombongan pulang lagi?
putar balik atau pulang
Putar balik paling nanti jemput.
Pemkot Bogor memberlakukan penyekatan.
Serentak di 6 titik perbatasan dan 7 ruas checkpoint dalam kota.
Sedikitnya lebih dari 100 mobil terpaksa diputar balik ke jalan tol dalam waktu kurang dari 2 jam.
Tapi kalau saya lihat presentasinya masih banyak yang itu.
Kalau kita lihat jalur yang ke kiri yang langsung masih jauh lebih banyak.
Berarti secara umum sosialisasi sudah sampai.
Beberapa kita minta putar balik menerima.
Berarti nggak ada tujuan yang jelas.
Tapi kalau ada tujuan jelas tadi ya.
Bekerja misalnya atau pulang ke rumah dari Jakarta, ya silakan lanjut.
Kebijakan ganjil genap di akhir pekan di Kota Bogor diterapkan mulai hari ini hingga 2 pekan ke depan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.